Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani tak masalah jika putra Presiden Joko Widodo sekaligus Wali Kota Solo dari PDIP.
Gibran Rakabuming Raka dipinang menjadi bakal calon wakil presiden Prabowo Subianto.
Puan menilai Gibran telah menunjukkan prestasi saat memimpin Kota Solo.
Menurutnya, prestasi tersebut menjadi salah satu pertimbangan mengapa Gibran didorong menjadi calon wakil presiden bagi poros Prabowo Subianto.
Menurut Puan, semua warga negara memiliki kesempatan yang sama menjadi seorang calon wakil presiden.
Tanpa harus memandang usia tua ataupun muda ataupun gender, asal memiliki rekam jejak dan prestasi yang baik.
Meski masih berandai-andai, Puan mengembalikan pertanyaan ini kepada Gibran.
Apakah berminat untuk menerima pinangan tersebut atau tidak.
Ya kan yang meminang kan punya pertimbangan tertentu.
Tinggal yang di
Pinang mau atau enggak, itu aja. Kan baru berandai-andai.